Pengacara senior sekaligus Ketua Dewan Pembina Perhimpunan Advokat Indonesia,
Peradi Otto Hasibuan menyatakan mundur sebagai kuasa hukum tersangka.
Mundurnya Otto dari perkara Setia Novanto ditengarai.
Adanya ketidaksepakatan di antara keduanya.
Hal ini disampaikan Otto Hasibuan sesaat sebelum menyerahkan.
Surat pengunduran dirinya sebagai kuasa hukum Setia Novanto.
Ke Komisi Pemberantasan Korupsi.
Otto mengaku keputusannya akan hal ini telah dipertimbangkan dengan baik.
Otto menyatakan telah menemui Setia Novanto langsung di Rutan Jakarta Timur cabang KPK.
Terkait pengunduran dirinya.
Meski enggan menjelaskan secara detail, Otto juga menyatakan.
Sebagai pengacara, dirinya tidak mau membela sebuah perkara.
Yang penanganan hukumnya melanggar etika dengan melakukan praktek di luar kode etik.
Pada Desember 2011 yang lalu, Otto Hasibuan juga pernah mengundurkan diri.
Sebagai kuasa hukum.
Bagi Muhammad Nazarudin dalam kasus korupsi pembangunan Wisma Atlet Hambalang.
Dalam perjalanannya, di antara kami dengan Setya Novanto.
Saya melihat belum ada kesepakatan ya, tidak ada kesepakatan yang jelas.
Tentang tata cara penanganan suatu perkara.
Sehingga kalau tidak ada kesepakatan yang pasti dan jelas.
Tentang penanganan suatu perkara, tata caranya.
Maka itu dapat mengakibatkan kerugian bagi dia dan juga terhadap saya.
Dan itu akan menyulitkan saya untuk melakukan suatu pembelaan terhadap klien.
Jadi berdasarkan hal tersebut, kemarin saya sudah bertemu dengan Setya Novanto.
Jam 3 sore di rutan.
Saya sudah sampaikan hal ini kepada dia langsung.
Karena saya harus jujur mengatakan pada dia.
Bahwa karena memang di antara kita belum tata caranya penanganan perkaranya tidak ada.
Yang tidak ada yang pasti, tidak ada kesepakatan.
Maka saya menyatakan saya tidak akan meneruskan untuk menjadi.
Kuasa hukum saya untuk di pengadilan.